Siang arus lalu lintas di Tol Jagorawi dari arah Jakarta menuju Puncak macet hingga 6 km.
Kepadatan terjadi mulai dari kilometer 42 sebelum exit tol Ciawi hingga Simpang Gadok di kilometer 48.
Meski sistem satu arah atau one way telah diberlakukan.
Polres Bogor mulai jam 7 pagi tadi, namun kemacetan hingga siang ini belum juga terurai.
2 hari setelah Lebaran, kemacetan di Simpang Gadog mengular hingga di Tol Jagorawi sejauh 6 km.
Kepadatan kendaraan roda 4 terjadi mulai dari kilometer 42 hingga kilometer 48.
Begitu juga situasi lalu lintas selepas Simpang Gadog ke arah puncak.
Kepadatan kendaraan terjadi hingga Simpang Megamendung.
Untuk mengurai kemacetan, Polres Bogor menerapkan sistem one way atau satu arah.
Dari arah tol Jagorawi menuju Puncak mulai jam 7 pagi hingga 12 siang.
Sedangkan arah sebaliknya diberlakukan mulai jam 2 siang sampai 7 malam.
Tadi kita mulai proses, prosesnya sebetulnya jam 6.
6.45, tapi terbuka one way keseluruhan jam 8.
Jadi proses itu memakan waktu kurang lebih 1,5 jam sampai 2 jam.
Mengingat arus lalu lintas yang dari bawah ke atas maupun atas ke bawah cukup padat.